Mendedikasikan diri pada masyarakat dengan menyediakan pendidikan gratis.
Bagi anak-anak jalanan menjadi pilihan hidup pria ini selama 17 tahun terakhir.
Sarkono melalui Yayasan Himata yang ia rintis telah menjadi jembatan asa.
Bagi mereka yang kerap dipandang sebelah mata.
Sarkono bersama dua orang rekannya membangun Yayasan Himata.
Pemerhati masyarakat marginal kota secara resmi pada tahun 2000.
Target kita waktu itu memang anak-anak yang di jalan dan anak-anak yang terlantar ya, dan ditelantarkan gitu.
Jadi baik itu yang terlantar di jalan maupun terlantar di komunitas.
Banyak anaknya tapi mereka nggak sekolah.
Target kita itu bagaimana mereka mau belajar.
Sempat terusir lantaran tak bisa membayar sewa.
Kini cita-citanya mendirikan bangunan sekolah dan balai latihan kerja bagi anak-anak terlantar pun terwujud.
Kita buat program itu ada rumah singgah gitu kan.
Rumah singgah atau kalau anak-anak atau masyarakat kenal panti lah, panti anak-anak gitu.
Di sini, di Plumpang.
Kemudian ada untuk pendidikan kita non formal, PKBM Himata.
Kemudian untuk pendidikan agama kita buat TPA, Taman Pendidikan Al-Quran.
Kemudian untuk anak-anaknya kita PAUD.
Kemudian yang lain lebih kepada ekstra mereka, kebutuhan mereka seperti musik.
Kemudian teater, kemudian ada lab jahit juga gitu.
Kita hanya menyediakan.
Syahbudin, mantan anak jalanan ini adalah angkatan pertama PKBM atau Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat Yayasan Himata.
pembangunan pusat kegiatan belajar masyarakat yayasan himata
Awalnya memang saya binaan awal ya.
Binaan pertama, latar belakang saya seorang pemulung.
Kemudian tukang sapu jalanan juga, tukang sapu.
Kemudian jual-jual barang bekas.
Awal saya masuk Himata ya memang ikuti program kegiatan-kegiatan yang ada di sini.
Kemudian ketika saya mengikuti kegiatan-kegiatan di sini, saya mendapatkan beasiswa pendidikan untuk.
walaupun kondisinya sekolah saya masih masih berusaha
Walaupun kondisinya sekolah saat itu memang pas-pasan, dari pihak keluarga juga pas-pasan.
Sudah lama juga ditinggal orang tua.
Dan pada akhirnya ya ikuti dengan.